Kota Depok menjadi salah satu kota penyangga dengan kesibukan lalu lintas yang tinggi.
Kota dengan luas lebih dari 200 km ini memiliki populasi sekitar 2,5 juta jiwa.
Dengan keberadaan sejumlah perguruan tinggi di Kota Depok, rasanya pantas menyebut kota ini sebagai salah satu kota tujuan pelajar.
Terlebih, salah satu universitas ternama tanah air, yakni Universitas Indonesia, berada di sini.
Pelajar dari sejumlah kota bermimpi dan berlomba menjadi salah satu mahasiswa kampus yang berjuluk Universitas Perjuangan ini.
Kondisi ini lantas membuat wilayah sekitar Universitas Indonesia bertransformasi menjadi ladang hijau untuk pengusaha kos-kosan.
Ada tiga wilayah di sekitar UI yang menjadi lokasi favorit para pelajar untuk menyewa kos-kosan, yakni daerah Balik Rel atau Barel, daerah Kukusan Kelurahan atau Kukel, dan daerah Kukusan Teknik atau yang lebih populer dengan nama Kutek.
Pintu ini merupakan salah satu pintu masuk ke Universitas Indonesia yang lebih dikenal dengan Kukusan Teknik ataupun Kutek.
Nah, di daerah ini banyak terdapat daerah kos-kosan ataupun tempat kos-kosan yang menjadi favorit mahasiswa UI karena jaraknya yang dekat dengan pintu gerbang.
Nah, di tempat ini harga kos-kosan bervariasi mulai dari yang low budget hingga yang eksklusif.
Jaraknya yang dekat dengan kampus membuat kawasan Kutek menjadi lokasi favorit bagi pelajar.
Menurut salah satu pengelola kos, Asep, semakin dekat jarak kos ke pintu kampus, maka semakin mahal juga harga sewanya.
Untuk wilayah di sekitaran gerbang, rata-rata kamar kos dibanderol dari harga 1,2 juta hingga sekitar 2 juta rupiah.
Selain jarak, fasilitas yang ditawarkan juga mempengaruhi harganya.
Untuk range harga kita dari 1,3 sampai 1,4.
Jadi yang membedakan itu karena dari tingkatan lantainya aja.
Ukuran kamar dan fasilitas semua sama.
Untuk 1 juta masih ada ya.
Jadi memang untuk harga 1 juta ke bawah itu biasanya untuk fasilitas kurang lengkap.
Ya, mungkin ada yang lengkap juga, cuman itu lokasi dari kampus agak jauh.
Kami coba bergeser ke daerah favorit lainnya.
Mengecek kondisi kos-kosan di daerah populer.
Daerah ini menjadi daerah kos favorit bagi mahasiswa dari tiga fakultas.
Yakni Fakultas Psikologi, Fakultas Hukum, dan FISIP.
Selain jarak yang dekat dengan kampus, akses yang dekat ke stasiun KRL juga menjadi poin lebih.
Kalau saya sih harus dekat dari kampus, terus juga harus ada kamar mandi dalam, sama kalau bisa ada wifi.
Kalau menurut saya lumayan mahal sih.
aku rp delapan ratus per bulan
Per bulan. 800.000 per bulan, itu fasilitasnya apa aja?
Itu udah kamar mandi dalam, terus udah ada kasur, lemari, wifi.
Banyak sih gitu, tapi nggak AC.
Itu udah murah sih.
Soalnya teman-temanku tuh kebanyakan pada 1,5, kalau nggak 2, berapa gitu, yang mahal-mahal di atas 1.
Di daerah Barel, pilihannya justru lebih banyak lagi.
Selain harga kosan yang bervariasi, tidak sedikit mahasiswa yang memilih tinggal di apartemen.
Kan sudah punya sendiri nih.
Ada biaya-biaya lain yang harus dibayar nggak sih, Kak?
Biaya listrik sama biaya air sih biasanya.
Kira-kira tahu nggak kisarannya aja?
Kisaran tuh waktu itu saya lihat sih kayak sekitar 500-an sih.
Menurut pengakuan mahasiswa, tingkat keamanan yang tinggi dan fasilitas yang lebih lengkap menjadi alasan memilih apartemen sebagai tempat tinggal.
Meskipun mereka harus mengeluarkan biaya hingga tiga.
jika berpengalaman mereka harus mengeluarkan biaya hingga rp tiga lima juta per bulan

Patokan pada pengakuan sejumlah mahasiswa tadi, mahal atau tidaknya hunian kos kembali lagi pada referensi pribadi.
Jika Anda memiliki kos yang sedikit, maka Anda harus siap menerima fasilitas kosan yang pas-pasan.
Namun jika Anda memiliki budget yang lebih dan menginginkan fasilitas kosan yang lebih nyaman untuk Anda, Anda harus siap-siap untuk merogoh kocek lebih.
Suci Bancin, Muhammad Wahyudi, Depok, Jawa Barat.